Nah, sehingga lingkungan kami merasa tidak aman lagi saat ini.
Ya, mungkin memang kita sudah diyakinkan bahwa itu tidak akan meledak.
Namun yang kita lihat malam kemarin.
Kalau teman-teman wartawan lihat situasinya.
Ya, karena ledakannya sangat keras.
Rumah kita itu kacanya semuanya bergetar.
Jadi itu yang mengakibatkan anak-anak nangis histeris.
Kemudian apa namanya, trauma.
Mereka bahkan sampai saat ini takut nggak mau kembali.
Karena kami semua rata-rata kita bekerja di luar kota.
Jadi kami semua ada dan kami semua bisa mengevakuasi.
Semua keluarga yang ada di klaster Visalia.
Dan kami percaya kami sebagai rakyat juga ada di hatinya TNI.
Ini sangat penting untuk dievaluasi.
Dan kami sangat mengusulkan.
Karena radius dari bunker ke Visalia.
Itu jaraknya hanya 200 meter.
Selain warga di Parung Pinang di belakang kami.
Sehingga beberapa warga yang hadir di sini.
Ada 33 KK yang sudah menyampaikan.
Ada yang kemasukan selongsong peluru dan lain sebagainya.
Dan mereka juga memang tidak ada korban jiwa.
Namun dari rumah mereka retak.
Yang cukup banyak ya.
Bahkan dari bapak-bapak di sini yang hadir pun.
Untuk memberikan treatment kepada masing-masing keluarga.
Nyaman lagi tinggal di lingkungan Visalia.
Bahkan anak-anak kami juga bisa kembali bermain ceria.
Tadi sudah dilakukan oleh tim.
Dengan semua aparat TNI yang sudah membantu mendukung.
Hendak pulang, ternyata kami masih menemukan beberapa.
Kami mungkin masih ada yang tidak ketemu.
Teman-teman rekan TNI tetap standby.
Jaga-jaga di tempat kami dan melakukan penyisiran kembali.
Penyisiran kembali di rumah-rumah kami.
Bahwa kami mengharapkan bisa bertemu.
Dengan perwakilan dari Sinarmas ataupun dari TNI.
Pak RT gimana nih, Pak RW, Pak RW gimana ini?
Jadi kami mengantisipasi sebagian yang bisa kami lakukan.
Apalagi mereka sudah beberapa menempatin kembali.
Mudah-mudahan bisa didengar oleh.
Saya sendiri secara pribadi.
Kita sebagai sebuah negara.
Dan hidup dengan rasa nyaman di negara ini.
Dan institusi sebagai sebuah institusi.
Dan negara juga harus menjamin itu.
Kita mendengar bahwa ada statement.
Jadi harapan kami sebagai warga negara Indonesia.
Dan sebagai warga yang tinggal di daerah itu.
Mengenai tempat tinggal yang sudah kami tempatkan.
Karena nggak hanya klaster kami yang akan berdampak.
Dan juga kami dari warga yang terdampak.
Mungkin ada pertanyaan dari Ya.
Ini Mas Ahmad dari Merdeka.com.
Perihal untuk di.
Yang terjadi apa aja sih di sana.
Mungkin bisa dirinci dan itu.
Gitu. Misalnya kayak tadi kayak kaca pecah.
Oke, tadi kebetulan saya yang dari semalam itu.
Jadi sekaligus melihat kondisi yang.
Titipan beberapa warga yang sudah menyampaikan.
Kerusakan-kerusakannya yang pertama.
Ada 33 yang sudah melaporkan ke kami.
Cihandak juga kita kasih tunjuk.
Ada granat yang kuncinya ini ya.
Itu mungkin contoh saja saya.
Itu dekat sekali dengan kurang lebih 150 ya.
Kemudian plafon turun semua. Apa namanya?
Pintu itu kusen udah berputar.
Jadi struktur bangunan itu.
Jadi ini salah satu yang paling apa.
Karena kebetulan beliau yang tadi.
Foto saya disampaikan mereka, Pak RW.
Dan ini yang memang perlu harus kita lihat.
Pak RW nanti kalau kelihatan di depan bagus.
Tapi kita nggak tahu di dalamnya, Pak, geser.
Sama ini Mas, perihal yang dari pihak Jihan TNI yang sterilisasi, dari pihak TNI itu waktu sterilisasi.
Itu apakah cuma sterilisasi cuma sampai pekarangan rumah atau
Sampai ke dalam rumah juga.
Atas izin dari pemilik rumah.
Ya, jadi kalau dari semalam itu.
Karena semua warga rumahnya dikunci.
Dan memang dititipkan ke kami yang mereka nggak sempat.
Dan kalau yang tadi siang.
Kalau yang indikasinya seperti Pak Leo.
Ataupun juga dengan beberapa teman yang lain.
Yang kena langsung di atapnya dan bolong.
Mereka perizinkan untuk mengecek ke dalam.
Ya, sehingga didapatin beberapa memang masih ada.
Sampai sekarang masih setelah.
Selesai itu masih ada temuan beberapa dari warga.